Gempa bumi yang mengguncang Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat 5 Agustus lalu sempat membuat industri pariwisata Lombok terganggu.
Namun sebulan berlalu pasca gempa, geliat wisata itu mulai bangkit kembali.
Salah satu destinasi terkenal di Nusa Tenggara Barat adalah Gili Trawangan.
Meski tidak seramai sebelum gempa mengguncang, animo wisatawan baik lokal maupun mancanegara tetap terlihat.
Lokasi usaha dan rumah warga yang hancur kini mulai diperbaiki meski memerlukan waktu yang relatif lama.
Pasalnya, tidak ada alat berat yang dapat masuk untuk membersihkan puing-puing bangunan.
Perlahan masyarakat mulai memperbaiki kediamannya.